Berikutnya Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana Joko Widodo bertolak menuju Bangkok, Thailand pada Kamis siang ini.
Presiden Jokowi akan menghadiri konferensi tingkat tinggi Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik atau KTT APEC tahun 2020.
Presiden Jokowi dan Ibu Negara bertolak menuju Bangkok, Thailand melalui Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
KTT APEC merupakan rangkaian terakhir KTT setelah ASEAN di Kamboja dan G20 di Bali.
Presiden Jokowi mengatakan fokus utama Indonesia dalam KTT APEC adalah mendorong pemulihan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Rencananya Presiden akan kembali ke tanah air setelah KTT APEC selesai pada Jumat 18 November malam.
Ini adalah rangkaian terakhir KTT setelah ASEAN dan G20.
Dan fokus utama Indonesia dalam KTT ini adalah mendorong.
Pemulihan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Dan transformasi digital, ekonomi hijau, dan hilirisasi menjadi prioritas Indonesia di APEC tahun ini.
Mewakili hampir 3 miliar penduduk dunia.
Dunia, APEC harus terus menjadi mesin pertumbuhan ekonomi di Asia Pasifik.